Tadi perempuan yang saya ceritain kemarin ke sini.
Ke pasar belanja.
Waktu saya pergi makan.
Jangan-jangan tadi ketemu sama saya.
Kalau kamu suka juga, saingan saya bukan cuma dia.
Sini, saya di sini aja.
Gak apa-apa, saya udah gak marah.
Gak mungkin, Jang.
Pasti dia masih marah.
Ya udah, saya telepon Kang Pipit.
Jangan bilang disuruh saya.
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
Ah.
Kalau semua baik mah.
Hati.
Cuma gara-gara kemarin Akang ke pabrik kicimpring.
Ketemu Kang Mus.
Gak ngajak dia.
Bukan nggak ngajak.
Kang Murad buru-buru.
Kalau enggak mah.
Akang kenal Pipit udah lama.
Dulu setahu Akang.
Dia nggak gitu.
Nggak sensitif kayak sekarang.
Udah ada buat tambahan yang kerja.
Baru ditanya-tanya nanti malam mudah-mudahan.
Ditanya bukannya jawab malah senyum-senyum.
Kalau saya kasih tahu, nanti takut kamu sebab.
Bisa pegang rahasia nggak?
Gak ada yang denger.
Kalau ngibul yang masuk akal.
Akang berangkat dulu.

Laporan. Kalau Kang Cecep udah berhasil.
Kamu nggak ke sini.
Saya udah sampai sini dari tadi.
Kalau jemput kamu terus ke sini lagi jadinya bolak-balik.
Kecuali tadi dari rumah sebelum ke sini jemput kamu dulu.
Yaudah, kamu gak usah jemput.
Kita ngobrol di sini, nggak usah balik ke sana.
Saya masih ada kerjaan.
Kang Ujang paling cuma duduk-duduk atau lihat-lihat yang kerja aja.
Takut Kang Mus datang.
Gak usah ke sini.
Tadinya saya pengen touring ke masjid lagi.
Tapi sekarang ke masjid yang lain.
Motor motoran sama kamu, sama Cecep, sama Murad juga.
Satu paket sama Firman Sahpitra.
Kalau Kang Murad.
Tadi ngasih kabar ke saya, hari ini dia mau ke Lembang.
Kalau Cecep, sebentar saya telepon.
Saya tahu masalahnya.
Nanti saya temuin kamu sama Sylvia.
Biar dia sepakat.
Ini tanggung jawab Bubun.
Setelah itu, biar masalahnya jadi tanggung jawab Bubun.
Kalau urusannya udah beres, cepet balik ke kantor.
Ditunggu Kang Mus.